Ini adalah arak-arakan dari para pendukung Mahfud Arifin Mujiaman.
Ketika akan mengantar pasangan ini untuk mendaftar ke kantor KPU.
Ada ratusan orang dan praktis apa yang dilakukan ini merupakan pengabaian.
Terhadap protokol kesehatan dan banyak sekali aturan yang berlapis.
Terutama dari KPU, dari Bawaslu, bahkan dari kementerian.
Dalam Negeri yang akan menindak tegas pelanggaran pengabaian protokol kesehatan.
Saya pun bersama tim liputan juga harus menjaga jarak.
Karena di antara mereka mustahil untuk mengetahui siapa pembawa virus ini.
Dan potensi penularan COVID-19 sangat terbuka terutama di daerah Surabaya.
Apa yang dilakukan paslon dan pendukung Mahfud Arifin Mujiaman?
Sama halnya yang dipertontonkan.
Tonkan paslon Eri Cahyadi Armuji.
Sama-sama mengerahkan massa dalam jumlah besar.
Euforia politik mengalahkan bahaya penularan COVID-19 di Surabaya.
Sampai 6 September, kasus kumulatif di kota ini mencapai lebih dari 12.500 kasus.
Kasus kematian nyaris mendekati angka 1.000.
Perhatian, perhatian kepada masyarakat Surabaya. Kami menghimbau agar tetap berada di rumah. Hura-hura simpatisan politik seolah
Mengabaikan fakta itu.
Halnya dengan pasangan Eri.
Cahyadi Armuji, tim.
jangan lupa untuk berlangganan kiri kiri
Pinjaman juga mengatakan tidak.

Parpol pengusung ketika rapat terakhir dengan Pak Mahfud Arifin dan Pak Mujiaman.
Memang karena ini pemilu kada di masa pandemi.
Maka kita tidak mengantarkan Pak MA.
Tidak menggerakkan kader-kader kita dalam jumlah banyak.

Karena itu kemudian digabung 8 partai pengusung sehingga kelihatannya banyak.
Faktanya, masa dengan atribut lengkap partai-partai pendukung.
Datang berbondong-bondong di lokasi yang sudah direncanakan.
Yakni Jalan Aditya Warman.
Jaga jarak aman hanya jadi imbauan dari ujung pengeras suara.
Tidak sedikit pula di antara mereka yang melepas masker.
Bahkan melibatkan anak-anak.
Atas kondisi ini, KPU Surabaya berdalih bahwa peraturan KPU nomor 10 tahun 2020.
Hanya mengatur di area kantor mereka saja.
Peraturan yang diatur di dalam peraturan KPU nomor 6.
Dan kemudian diubah di dalam peraturan KPU nomor 10.
Mengatur terkait dengan tata cara pendaftaran di tempat pendaftaran.
Tadi kita saksikan di tempat pendaftaran juga protokol kesehatannya tetap bisa dijaga.
Kemarin di tempat pendaftaran juga tetap bisa dijaga.
Nah, di luar itu menjadi kita himbau memang kepada masing-masing pasangan calon.
Untuk mengendalikan dan tetap mematuhi protokol kesehatan.
Sampai saat ini, Satgas Penanganan COVID-19 Kota Surabaya belum bersikap.
Padahal mereka tegas membubarkan kerumunan.
Dan menindak berbagai pelanggaran protokol kesehatan sampai di kampung-kampung.
Dalam dua pendaftaran.
Paslon calon wali kota dan wakil wali kota Surabaya.
Tindakan itu sama sekali tidak ada.
Hingar bingar politik elektoral ini berbanding terbalik dengan cerita senyap ratusan tenaga kesehatan.
Yang meninggal dunia karena COVID-19.
Semakin tinggi risiko penularan yang dihasilkan pengerahan massa pada pilkada di masa pandemi.
Semakin meninggikan pula risiko kematian tenaga kesehatan yang berada di garis depan.
Kepemimpinan kedua paslon dipertanyakan.
Karena bagaimana mereka bisa menanggulangi pandemi COVID-19 di kota dengan angka penularan tertinggi.
Ketika tak sanggup mengendalikan pendukung dan mentaati protokol kesehatan.
Farid, Aga Dipa, Surabaya, Jawa Timur.